Sama Tania aja. Sorry aku ngerepotin kamu ya. Aida, Aida, Aida. Maaf Pak, bisa saya bantu?
Anda ini siapa?
Saya OB baru, tapi belum dapat seragam, Pak.
Oke, kalau begitu saya minta tolong kamu.
Untuk mencari orang untuk mengantar dokumen ini.

Harus sampai di Jatiwaringin siang ini juga, ya.
Jadi Mbak Nurul ini hobinya apa?
Buat apaan ya, Mbak?
Kok nanyain hobi juga?
Ya, saya juga nggak tahu sih, Mbak.
Tapi saya hanya disuruh sama Pak Riza.
Katanya suruh cari tahu semua biodata karyawan.
makanan favoritnya sama
Makanan favoritnya sama.
Ketemu juga tuh cewek.
Biar ajalah aku bertindak duluan.
Daripada nungguin Nena nggak bakal ada hasilnya.
Tadi saya ketemu dengan Pak Risa.
Disuruh mencari Mbah.
Kata Pak Riza, katanya Mbak disuruh untuk mengantarkan dokumen ini ke Jalan Jatiwaringin.
Sekarang juga, Mbak.
Ya, itu mobil kantornya sudah disiapkan.
Tapi sekarang saya juga lagi ada tugas dari Pak Riza.
Saya coba tanya dulu deh, takut ada kesalahan, Pak.
Nggak usah, Mbak. Ini pasti benar.
Mbak, Mbak harus mengantarkan dokumen ini sekarang juga.
Kalau enggak saya yang kena damprat.
Oh, ya udah kalau gitu sekarang ya, Pak.
Dia sekarang mah.
Ya udah Mbak, makasih banyak ya. Saya pergi dulu.
Dia nggak tahu mobilnya udah gue kerjain.
Dan supirnya gue sogok buat ninggalin dia sendirian.
Mudah-mudahan dia diapa-apain sama orang jahat.
jogolnya juga dia ahh
tapi jijik banget saja pak
Tiba-tiba aja.

tak ada apa apa
Sampai ke tempat tujuan, Pak.
Sebetulnya sih nggak berapa jauh lagi, Non, dari sini, sekitar 15 menitan.
Cuma mobilnya begini, Non.
Ini apa yang rusak sih, Pak?
Saya nggak ngerti juga nih, Non.
Ah, saya mau cari bantuan dulu, Non.
Cari bengkel terdekat. Saya minta tolong.
Non tunggu di sini ya.
Iya, tapi tolong jangan lama-lama ya, Pak.
Duh, kalau aku harus pulang malam lagi gimana nih?
Kasian Bapak, baru aja pulang dari rumah sakit, masa udah ditinggalin sama aku.
Apalagi sekarang kan Bapak sendirian di rumah. Ibu udah nggak ada.
Aku boleh ngerepotin bentar nggak?
Kamu mau anterin aku sebentar nggak?
Gak jauh kok.
Aku lagi buru-buru banget, San. Tapi tiba-tiba tuh mobil aku tadi mogok.
Kamu pakai ambulans ini buat ngantar aku juga gak apa-apa.
Ya udah aku antar.
Ya udah, yuk.
Lama banget sih supirnya.
San, kamu lagi sibuk nggak?
Oh enggak, kenapa Aida?
Enggak, gini, aku kan lagi ada di Jatiwaringin nih sekarang.
Terus mobilku mogok, aku nggak tahu supirnya pergi ke mana. Udah lama banget nggak balik-balik.
Aku harus anterin dokumen penting ke klien. Aku takut terlambat, San.
Yuk, aku buru-buru nih.
Enggak. Aku bisa kok.
San, udah nggak apa-apa, kamu sama Tania aja.
Sorry aku ngerepotin kamu ya.
Oh, tapi tadi kan kamu udah janji mau nganterin aku, San.
Aku juga udah minta tolong duluan sama kamu.
Dan urusan aku juga penting.
Iya, aku tahu, tapi.
Aku harus samperin Aida.
Aku takut dia kenapa-napa.
Aku duluan ya.
saya mau buru buru nih
Mobilnya jangan nyalain jalan dong.
Iya, Pak, sebentar, sebentar.
Apaan?
Kapan kamu datang, Dek?
Siapa yang udah bikin kamu nangis?
Coba ceritain ke kakak.
Aku ditinggal gitu aja sama cowok yang aku suka, Kak.
Tega-teganya dia ninggalin aku buat cewek lain.
Coba kamu bilang ke kakak sekarang.
Siapa yang udah tega ninggalin kamu dan bikin kamu nangis kayak gini?
Gak ada gunanya juga kok aku ngomong sama kakak.
Kakak juga gak bakalan bisa bantu apa-apa.
Walaupun orang itu tunangan kakak sendiri.
Apa hubungannya cowok itu dengan Aida?
Kakak tahu Aksan kan?
Kakak tahu kan gimana deketnya dia sama Aida.
Aksan tadi udah bilang dia mau nganterin aku, Kak.
Tiba-tiba dia pergi gitu aja gara-gara Aida.
Dan di mana Aida sekarang?
Pokoknya kakak harus ketemu mereka dan bikin perhitungan dengan mereka.
Aku juga nggak tahu, Kak.
Tadi Aida telepon Aksan waktu Aksan lagi sama aku.
Terus Aksan pergi buat nemuin Aida.
Aduh, Pak udah bisa kan Pak maju, Pak?
Aida, kamu ngapain dorong mobil sendirian?
Ya Allah.